Polres Labuhan Batu Rabu sore akhirnya menahan.
Kepala Desa Lobu Rampah, Kecamatan Merbau, Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara.
KH yang menjabat kepala desa pada 2017 mendapat anggaran belanja pembangunan desa.
Sebesar Rp1.345.000.000 untuk pembangunan, pembinaan, dan pemberdayaan masyarakat desa.
Namun setelah diaudit, oknum kepala desa tersebut tidak merealisasikan seluruh anggaran belanja.
Dan tidak melaksanakan pembangunan infrastruktur sesuai dengan volume belanja yang ditetapkan.
Tindakan tersangka merugikan keuangan negara hampir 400.
Juta rupiah. Jadi pada saat melakukan kejahatannya, yang bersangkutan melakukan sendiri.
Sendiri kegiatannya. Jelas hasil dari penyidikan dan audit dari BPKP.
Bahwa memang ada kerugian negara yang ditimbulkan ya, dan tidak bisa ditanggungjawabkan.
Atas tindak pidana korupsi yang dilakukannya,
Tersangka dijerat Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Dengan ancaman maksimal 20 tahun kurungan penjara.
Tersangka selanjutnya diserahkan ke pihak Kejaksaan Negeri Labuhan Batu.
Untuk menjalani proses hukum selanjutnya.
Azhar Effendi Manurung, Labuhan Batu, Sumatera Utara.